Ya, pemerintah merespon vonis terhadap para terpidana pemerkosa YY siswi SMP di Bengkulu.
Kejahatan seksual terhadap anak kita nyatakan sebagai kejahatan luar biasa.
Karena itu penanganannya harus dengan cara-cara yang juga luar biasa.
Bahwa ini harus ditindaklanjuti dengan cepat, dengan ketegasan, namun tetap sesuai dengan aturan yang ada.